Benarkah begitu, Putri? Ini ada sosok Gibran Rakabuming Raka yang berhasil mematahkan semua mitos-mitos dan anggapan orang tentang nikmatnya jadi anak presiden.
Iya, dia punya usaha, usahanya kuliner, tapi juga bukan yang kayak gimana. Apa? Ini apa? Tapi yang high class gitu.
Tapi ini adalah kuliner martabak. Kita simak bersama.
Membangun usaha dengan memanggul status sebagai putra orang nomor satu di Indonesia membutuhkan kehati-hatian ekstra.
Jika salah melangkah, tuduhan aji mumpung bisa dengan gampang dialamatkan ke perusahaan.
Gibran Rakabuming Raka, putra sulung Presiden Joko Widodo, paham betul pentingnya bisnis yang sehat dan menguntungkan.
Tanpa harus membawa bawa nama besar.
Gibran memiliki beberapa bisnis, salah satunya Markobar atau Martabak Kota Baru yang sudah tak asing di telinga warga Solo, Jawa Tengah.
Ya kita memang sasarannya anak muda. Jadi kan anak muda kan pengen yang aneh-aneh, pengen yang apa bisa dimakan bareng-bareng sama teman-temannya.
Inovatif dan mengikuti tren menjadi ide awal terbangunnya The New Markobar.
Hanya dalam tempo satu tahun, Markobar bisa membuka empat cabang.
Di Pulau Jawa. Masing-masing cabang memiliki konsep yang berbeda.
Tidak seperti gerai martabak lain, Markobar hanya menyediakan martabak manis dengan beragam rasa.
Penyajiannya juga berbeda.
Adonan matang yang tidak dilipat menjadikan martabak ini tampak seperti pizza.
Kita bisa menilai sebuah warung itu dia dari awal sampai 3 bulan jalan itu.
Bagus nggak? Dan setelah 3 bulan itu masih bagus lagi nggak?
Ini kan udah satu tahun berjalan, kan apa grafiknya kan masih bagus.
Ya itu artinya orang ke sini tuh nyari makan martabaknya, bukan nyari saya.
Markobar sudah meraup untung. Dalam waktu 3 bulan saja, bisnis ini sudah balik modal.
Walaupun bisnis martabak fusion ini sangat tergantung selera masyarakat.
Gibran dan rekan yakin bisnis ini tidak akan mati.
Untungnya berarti juga sudah dinikmati gitu ya?
Udah bisa dinikmati.
Untungnya biasanya buat apa tuh, Mas?
Biasanya buat apa?
Ya buat anak istri lah.